Kotak suara bukan sekadar penampung tumpukan kertas. Ia adalah perlambang kesatuan bangsa ini yang di dalamnya terdapat banyak perbedaan pendapat.
Kotak suara menjadi simbol harapan rakyat kepada siapa pun yang dapat mandat untuk jadi pemersatu tanpa pandang bulu.
Saya Lianita Ruhyat untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.